Bapak mau pergi ya, Pak?
Ada urusan di rumah.
Ada yang masih perlu saya kerjakan?
Ah, enggak pak, enggak pak.
Saya meminta maaf, Pak.
Karena kemarin saya nggak ikut.
Menemui klien dari Singapura, Pak.
Kamu kan juga lagi sakit.
Awalnya aku nggak mau ngelakuin ini semua.
Tapi entah kenapa beberapa hari terakhir ini.
Andin bikin peraturan.
Peraturan baru yang bikin.
aku sama sekali gak bisa ketemu dengan reda
Apa apa harus berhubungan dengan Kiki.
Tapi ini bikin aku jadi.
gak bisa sama sekali ketemu dengan rinda
Ya aku tempuh jalur hukum dong, Pa.
Papa minta tolong udahlah.
Kamu harus ingat kesehatan kamu, Pak.
Aku cuma ingin ketemu dengan Rena.
Aku hanya ingin bahagia kok.
Pak Amar juga bilang.
Aku pantas untuk bahagia kok.
Kamu bener-bener keras kepala, No.
Papa nggak tahu lagi mesti ngomong.
Papa bahkan gak paham.
Maksud tujuan kamu nih apa?
Berdiri di atas panggung.
Ngomong dengan begitu lugas.
Dengan begitu indahnya.
Punya dua orang hebat dalam hidupnya.
Papa terhebatnya itu Aldebaran.
Walaupun hanya sebatas om baik.
Aku bisa terima, Pak.
Tapi sekarang waktunya di mana?
Ketemu Rena aja terakhir aku nggak bisa, Pa.
Entah apa yang mereka pikirkan, Pak.
Aku gak minta banyak, Pak.
Tapi nggak dikasih sedikit pun, Pak.
Apa aku salah?
Aku juga ingin merasakan bagaimana merawat Rena.
Aku juga ingin merasakan.
Sedekat itu dengan Rena, Pak.
Kamu paham gak, Noh?
Yang kamu lakukan ini.
Akan menyakiti Andin dan juga Rena.
Dan pada saat itu kejadian, no.
Papa gak akan tinggal diam.

No.
Kamu bisa kan fokus sama Elsa dan Keisha?
Gak usah pikirin.
Itu? Masalah Keisha.
Ricky udah pernah nantangin aku kan, Ma.
Kenapa nggak biarkan Ricky tes DNA?

Biar kita bisa menghentikan halusinasi Ricky.
Ya kalau seandainya.
Faktanya berbanding terbalik.
Dan Keisha bukan.
Tunggu.
Kamu ngerasa Keisha bukan anak kamu?
Meragukan cintanya Elsa sama kamu.
meragukan cintanya elsa sama kamu
Elsa jatuh cinta sama.

Dan cintanya nggak pernah berubah.
Tidak pernah berubah.
Sampai detik ini, No.
sampai detik ini no
Jangan pernah meragukan Keisha.
Kamu akan nyesal nanti, No.
Seperti yang Papa bilang tadi.
Mama yakin suatu saat.
Kamu pasti akan menyesal.
Papa yakin Nino akan menyesal nanti, Ma.
Kita ke rumah sakit aja dulu ya.
Jujur aku bener-bener kecewa sama Nino.
Udah dong, kita nggak usah ngebahas Nino dulu deh, ya.
Lebih baik kita ke rumah sakit.
Tenang aja, Ma.
Aku tuh rasanya mau meledak tuh, Ma.
Tapi demi anak-anak kita.
Aku berusaha sabar terus.
Nino sadar gak sih?
Dua anak kita, dua anak perempuan yang kita sayangin.
Itu korban perasaan gara-gara dia.
Pa, udah, Pa.
Aku juga gak habis pikir ini sama Nino.
Kenapa sikapnya dia kok kayak begitu?
Sedih sekali aku ngeliat Andin sama Elsa tuh terluka.
Bapak memanggil saya?
Saya ingin ketemu sama dia.
Tapi kalau Pak Aldebaran menolak,
Apa yang harus saya lakukan?
Itu artinya dia tidak ada kesempatan lagi.
Dan kita ketemu di pengadilan.
Kalau begitu langsung saya telepon.
Pokoknya kamu sampaikan sama dia.
Kita ingin berupaya untuk bisa.
Di luar dari pengadilan.
Agar kita mendapatkan titik temu.
Tapi kalau dia tidak mau,
Tidak ada kesempatan lagi dia untuk menang.
Akan segera saya hubungi, Pak.
Selamat siang, Pak Aldebaran.
Saya dengan Yolanda.
Asisten dari Pak Amar.
Kami dari Amar Mahendra Law Firm and Corporate.
Ya, selamat siang.
Perlu apa telepon saya?
Maksud saya menelepon Bapak karena kami ingin meminta waktu dari Bapak Aldebaran dan juga Ibu Andin.
Untuk bertemu dengan Pak Amar.
Atau mungkin jika Bapak mempunyai pengacara, kami juga bisa bertemu dengan pengacara Bapak.
Mau bicara soal apa ya?
Mengenai gugatan dari Pak Elnino Prasetya terkait hak asuh dari Reina.
Begini ya.
Untuk saat ini dan seterusnya, saya tidak butuh untuk bertemu dengan Anda dan tim Anda.
Dan saya tidak membuka pembicaraan tentang anak saya, Rena.
No problem. Tinggal lapor Pak Amar saja.
Asistennya Amar Mahendra.
Amar yang ngajak gue ketemuan untuk bahas ini.
Yang gak gue habis pikir tuh.
Ya? Gue pengen ngajak Nino ke dokter gitu, gue pengen ronsen otaknya.
Ya? Gue takut otaknya udah dijual.
Sampai sekarang itu orang selalu cari masalah.
Gua nggak.
Ngerti. Gak pernah puas.
Mengenai Reina sekarang.
Perlu gue yang maju ngadapin dia.
Udah.
Usah lah, janganlah.
Iya, gue tahu. Cuman gak usah lah.
Biar gue dulu aja.
Ya, gue dulu aja.
Ya, aku juga ngerti.
Kalau gitu, gua pamit.
Ke gue.
Percaya sama gua pasti ya. Iya.
Untuk menelpon.
Dan kali ini kalau dia menolak, dia akan terima konsekuensinya.
Segera kamu daftarkan ke persidangan untuk kasus ini.
Baik, Pak. Saya permisi.
Ini memang tidak akan mudah.
Apalagi dengan Aldebaran.
Keluarga yang sangat terpandang dengan segala cerita.
Membuat saya semakin menarik.
Ingin menyelesaikan kasus ini.
Sekarang gue udah makin pede nih.
Buat ngasih tahu Elsa kalau gue udah mendapatkan surat kuasa buat tes DNA.
Iya, ada yang bisa dibantu?
Saya mau mengunjungi tahanan Elsa Anindita, Pak.
Tolong bisa tunjukkan KTP-nya, Pak.
Anda masuk dalam daftar blacklist.
Yaitu orang yang tidak mau ditemui oleh Bu Elsa.
Saya ini ayah kandung Keisha.
Kalau soal itu, saya tidak tahu menahu.
Di sini saya hanya menjalankan tugas.
Intinya saya mau ketemu sama Elsa, udah.
Orang yang udah masuk dalam daftar blacklist.
Tidak bisa masuk dalam bentuk apa pun dengan alasan apa pun.
Jadi maaf, saya tidak bisa bantu.
Lo sendiri yang bikin diri lo makin pusing.
Dan jangan salahin gue.
Kalau gue semakin nekat dan bikin perhitungan sama lo.
Kalau Anda memang tidak mau bertemu dengan saya.
Anda akan tahu.
Siapa sebenarnya saya?
Maafin aku, Pa. Ma.
Aku sebenarnya nggak mau nyari ribut.
Tapi aku hanya ingin mendapatkan hak aku sebagai ayah kandungnya Rena.
Itu aja. Aku juga ingin merasakan kesempatan untuk mengasuh Rena.
Kalau memang Ricky hanya berpikir secara halu, ya paling tidak tes itu bisa membuktikan.
Ya kalau memang tes itu benar.
Selamat siang, Pak Nino.
Saya ingin mengabari tentang perkembangan kasus ini.
Ya, jadi saya sudah menyuruh sekretaris saya untuk menghubungi Pak Aldebaran.
Tapi dia menolak untuk bertemu dengan saya.
saya juga menolak
Saya sudah mencoba untuk berkali-kali membuat itikat baik untuk bertemu.
Dan memediasikan ini supaya tidak masuk ke dalam ranah hukum di pengadilan.
Tapi tetap Pak Aldebaran menolak ini semua.
Maka dari itu saya sekarang mengambil langkah untuk langsung mendaftarkan ini ke pengadilan.
Dan Pak Nino sebagai klien saya, tentunya saya meminta persetujuan dari Pak Nino.
apakah pak nino setelah ini
Pak Nino setuju untuk saya daftarkan langsung ke pengadilan kasus hak asuh Reina ini.
Saya sudah tahu jawabannya.
Terima kasih, Pak Nino.
terima kasih pak nino
terima kasih pak nino
Keisha bikin.

Soal Rena.
Semua orang menghalangi.
Banyak yang gak setuju.
7.
Sekarang mempeributkan soal identitas.
Gak ada yang dukung aku.
Tapi Pak Amar kasih aku harapan.
Mudah-mudahan ya Allah.
Mulai ragu lagi.
Dia ragu untuk menjalankan kasus ini.
Atau dia ragu dengan kemampuan saya sebagai pengacara untuk menyelesaikan ini.
But it's okay.
Apa yang sudah saya mulai harus saya selesaikan.
No matter what.
Papa yakin kita nggak jadi ke rumah sakit?
Dan mau langsung ke rumahnya Andin aja.
Bagaimanapun pasti Andin kepikiran soal ini, Ma.
Dan aku kepikiran sama Andin.
Kalau kamu memang mau langsung ke rumah Andin, kita ke sana ya.
Tapi beneran kamu gak apa-apa kan, Pa?
Gak apa-apa, I'm okay ya, I'm okay.
Ampun, ampun.
Ini masalah kita ini.
Semua masalah ini berkaitan sama Nino, Pa.
Iya, dan nanti yang akan jadi korban juga adalah Keisha dan Rena.
Aku heran kenapa Nino.
Kok nggak pakai?
Harusnya dia mikir gitu loh, Ma.
Harusnya dia bertindak dengan kepala dingin.
Ya udah pak.
Mbak Andin, Mbak Andin.

iya aku tetep kagur
Keceplosan. Kenapa, Ki?
Nanti pas buka puasa Mbak Andin mau dimasakin.
Aku masih belum kepikiran sih ya.
Gak tahu mau.
Iya, tadi gara-gara ibu nggak jawab.
Buat nanyain Mbak Andin.
Coba kamu yang tanya lagi deh.
Coba biar mama aja deh.
Mama mau makan apa nanti aku tinggal makan aja.
Iya, Mbak, sama-sama.
Kasian Mbak Andin.
Akhir-akhir ini jadi banyak pikiran.
Mana sebentar lagi Mas Al.
Mau pergi ke Amrik.
Kalau mau istirahat.
Askara biar Kiki yang jagain ya.
Mbak Andin beneran.
Nanti kalau Mbak Andin butuh apa-apa.
Iya. Kiki ke dapur ya, Mbak.
Kok ini tumben yang bawa mobil Ibu Sarah?
Suami saya baru pulih dari sakit.
Jadi saya nyetir.
Padahal nggak apa-apa juga.
Kita masuk ke dalam dulu ya. Silakan, Bu, silakan. Waalaikumsalam, Om, Tante. Apa kabar?
Ke kamarnya Andin. Iya, boleh Om, Tante, silakan Kiki antar. Kenapa tiba?
Aku kangen banget sama.
Tidak, siapa tahu aku dapat kesempatan. Loh, ada mama dan papa juga.
Kesempatan aku. Kalau enggak malah aku nanti dihalang-halangi lagi.

Ketemu Rena, kamu bisa pergi dulu hari ini. Biar Rena istirahat. Ya. Rena, sayang. Kamu sama
Sama Om Baik. Tolong ya Mir. Tolong ya Mirna. Masuk. Permisi, Pak. Ya. Kenapa, Ren? Bapak mau pergi ya, Pak?
Ada urusan di rumah.
Ada yang masih perlu saya kerjakan?
Saya meminta maaf, Pak.
Karena kemarin saya nggak ikut menemui klien dari Singapura, Pak.
Masalah lah.
Kamu kan juga lagi sakit.
Gimana sekarang, udah mendingan?
Alhamdulillah sudah.
Oh ya Ren.
Ini saya kepikiran ya.
Ya cuman terlintas saja di kepala.
Keberangkatan saya ke Amerika itu ditunda.
Ya ditunda untuk beberapa hari lah.
Saya kurang tahu, Pak.
Kalau boleh tahu kenapa ya, Pak?
Dengan permasalahan sekarang.
Nino dengan pengacara yang baru, Amar Mahendra.
Ingin menggugat saya ke pengadilan.
Dengan kasus hak asuh Rena.
Jadi Pak Nino ingin mencoba lagi untuk mengambil hak asuh Rena, Pak?
Lewat Pak Amar.
Kamu ada link untuk hubungin pengacara Pak Amar Mahendra?
Ya, saya tahu orangnya.
Tapi memang saya belum ada kerjasama dengan beliau.
Yaudah, nanti saya coba tanyain ke pengacara kantor.
Ini ya.
Kali aja dia tahu.
Berarti Catherine berhasil mendapatkan kontak Pak Amar.
Dan bertemu dengan dia.
Tapi bukannya Catherine bilang ya.
Kalau itu untuk kasus Mbak Elsa.
Baik, Pak, baik.
Nanti akan saya coba bicarakan dengan tim di Chicago, Pak.
Ya, semoga aja masih bisa, Pak.
Ya, mudah-mudahan ya.
Ya, saya akan usahakan.
Masih belum diangkat, Pak.
Coba sekali lagi.
Halo, Pak Aldebaran.
Ini dengan Yolanda, sekretaris dari Pak Amar Mahendra.
Gak ngerti bahasa Indonesia ya?
Di sini Amar Mahendra yang berbicara.
Pak Aldebaran, kami sarankan untuk Anda menerima tawaran dari kami.
Karena mediasi ini sangat penting sebelum kita masuk ke persidangan.
Karena ketika sudah masuk ke persidangan.
Maka cukup banyak waktu yang akan tersita.
Dan pastinya waktu Anda sangat berharga, bukan?
Maka dari itu kita bisa menyelesaikannya secepatnya.
Karena bagi saya tidak butuh waktu yang lama untuk menyelesaikan masalah ini.
Anda bilang barusan membuang waktu saya.
Untuk sesuatu yang menurut Anda mudah untuk memenangkannya.
Justru waktu saya sekarang ini sedang terbuang percuma mendengar ocehan Anda.
Gak usah terlalu banyak mimpi dan berhayal.
Kalau Anda itu memang nggak terkalahkan.
Ketika Anda melawan saya,
Rekor Anda akan hancur dengan saya.
Dia sangat percaya diri sekali.
Saya hargain itu.